Tapi selimut ini.
Silakan, Bu Elsa.
Ya begini aja.
Gue datang ke sini.
Cuma mau anterin.
Bingkisan ini buat lo.
Ini dari Ricky.
Dan bingkisan ini juga udah di screening.
Tadi sama polisi.
Kayaknya bawa balik aja ke kotaknya.
Udah gak mau nerima.
Bingkisan apa pun lagi dari Ricky.
Kalau boleh jujur ya.
Sebenarnya gue juga gak mau.
Beliin bingkisan ini buat lo.
Karena Ricky maksa gue.
Lo terima bingkisan ini.
Ricky tulus, Sa.
Ngasih ini buat lo.
Dengan semua pengorbanan Ricky.
Yang udah dia lakuin buat lo.
Sampai detik ini.
Gue itu masih gak paham sama hubungan kalian.
Sampai Ricky seperti ini.
Saya.
Sebenarnya hubungan kalian itu sejauh apa sih?
Saya nggak ada hubungan apa-apa sama Ricky, Kak.
Jadi kakak jangan salah paham.
Boleh antar saya ke sel?

Pas banget nih Rena sama Mama di sini.
Papa butuh bantuan Rena sama Mama.

Papa butuh bantuan Rena.
bantuan rena sama mamu

Untuk bantuin papa ngabisin cake ini.
Itu kan cake punya kamu, Mas.
Ini kue besar banget.
Yang ada kalau saya makan sendirian, berat badan saya naik.
Bukannya sekarang udah.
Ya udah bentar mama ambilin dulu ya.
Wah, ada muka papa.
Oke, kita buka.
Oke. Ini aku potong bagian kupingnya ya.
Mukanya kena dikit tapi.
Dendam sama saya.
Yang dulu belum dimaafin.
Mas bantuin, Mas. Terima kasih.
Suapan pertama untuk anak papa yang paling cantik.
Bismillahirrahmanirrahim dulu ya sayang ya.
Rena suka kok, habisin.
Enggak, kamu juga harus.
Rena dulu lagi. Rena.
Kamu harus yang lebih.
Setelah menimbang dan mencermati.
Dengan ini terdakwa.
Hukuman penjara seumur hidup.
Gak mungkin gak.
Saya nggak mau, saya nggak mau, enggak!
Gimana kalau gue di penjara beneran?
Gue gak mau di penjara sampai mati.
Mau gak mau.